Kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Turki.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana, sudah ada diaspora Indonesia Rita Nurmawati yang sudah bersiap di sana.
Selamat dini hari waktu Indonesia.
Bu Rita, kalau sekarang di Indonesia tanggal 30 Maret pukul 2 lewat 38 dini hari, di Turki pukul berapa, Bu?
Selamat malam waktu Indonesia Turki.
Mbak, di sini saat ini pukul 22.38 menit waktu Indonesia Turki, tanggal 29 Maret.
Oke, berarti masih jauh dari waktu sahur begitu ya, Bu.
Boleh cerita dulu Bu, sudah berapa lama tinggal di Turki dan mungkin sudah berapa kali menjalani Ramadan dan Idul Fitri di sana?
Kebetulan ini kali pertama saya Ramadan dan mungkin Lebaran di sini.
Saya di sini tinggal baru 1 tahun di Turki.
Baik, artinya ini menjadi pengalaman yang baru ya Bu untuk berbuka puasa, untuk sahur, menjalani ibadah Ramadan, ibadah puasa di sana dan juga nanti akan Idul Fitri.
Sebetulnya apa sih yang berbeda selama ini nih menjalani ibadah puasa selama bulan suci Ramadan di Turki dan apa bedanya dengan di Indonesia?
Mungkin kalau perbedaannya itu suasana di sini lebih sepi.
Dibanding Indonesia. Indonesia lebih ramai.
Dan perbedaannya itu di musim, karena musim di sini kalau puasa itu musim dingin lebih pendek jeda puasanya.
Kalau musim panas itu lebih panjang puasanya.
Dan perbedaannya dari makanan juga Indonesia dan Turki.
Cuaca di sana menjadi kendala nggak, Bu, untuk beribadah berpuasa begitu di sana?
Cuaca juga di sini sangat apa ya? Mungkin ini pertama kali saya puasa di musim dingin.
Jadi awal-awal puasa itu badan drop.
Dan mungkin belum bisa menyesuaikan bulan puasa di cuaca Turki sini.
Ya, jadi harus ada penyesuaian dan lagi adaptasi juga ya dengan cuaca baru di sana, berbeda dengan di Indonesia.
Juga harus lebih banyak minum vitamin ya di sana.
Tapi kalau soal makanan nih, di Turki ini makanan khas apa yang biasa disantap untuk berbuka puasa di sana?
Kebetulan di Turki ini ada pide, makanan khas Turki di bulan Ramadan.
Juga ada baklava, ada lokma di Turki.
Menarik untuk dicoba, tapi kira-kira kangen nggak sama menu makanan khas Nusantara?
Dan mungkin di makanan Turki saya jeda juga atau saya kasih apa ya, mungkin untuk suami makanan Turki.
Untuk saya masak makanan Indonesia biar tidak terlalu kangen.
Untuk mengobati rasa kangen masak sendiri di sana jadinya ya.
Nah, kalau untuk beribadah sholat tarawih itu biasanya di
Digelar atau dilaksanakan di masjid mana aja?
Kebetulan untuk di masjid saya yang terdekat di sini, kebetulan di Turki itu wanita tidak diwajibkan untuk ikut sholat di masjid.
Mungkin sebagian ada yang ikut ke masjid, tapi ada yang tidak juga.
Ya, kalau untuk kegiatan-kegiatan komunitas umat muslim di sana,
Khususnya untuk umat Muslim Indonesia yang berada di Turki, seperti apa, Bu?
Untuk kegiatan-kegiatan mungkin di sini kebetulan KBRI mengadakan buka bersama rakyat.
Bukan, jadi warga Indonesia yang tinggal di Turki bisa ikut buka bersama di KBRI.
Kalau setiap tahunnya ini biasa dilaksanakan atau ada kegiatan rutin lainnya mungkin dari KBRI?
Kegiatan rutin mungkin buka bersama dan ketika sholat Id, KBRI juga mengundang semua warga Indonesia di Turki untuk sholat Id bersama di KBRI.
Lalu ada berapa banyak sih sebetulnya warga Indonesia yang ada di Turki di sana, Bu?
Untuk lebih jelasnya mungkin saya kurang apa ya.
Memang di sini banyak masyarakat Indonesia juga yang tinggal di sini.
Ada yang kuliah, ada yang menikah, ada yang bekerja juga.
Tapi untuk berapa banyaknya atau misalkan berapa nominalnya, saya sih kurang tahu.
Tapi memang banyak juga orang Indonesia di Turki yang tinggal.
Jadi banyak ya orang Indonesia, khususnya umat Muslim, orang Indonesia yang tinggal di Turki.
Nah, kalau di negara-negara lain kan ini.
Ada kebijakan untuk waktu sekolahnya ini lebih singkat karena bulan Ramadan.
Ada kebijakan-kebijakan khususkah di bulan Ramadan ini?
Untuk bulan puasa, sekolah-sekolah mungkin agak singkat-singkat juga.
Karena mungkin di Turki juga karena waktunya terlalu lama untuk bulan puasa.
Mereka mungkin kasih keringanan untuk.
Bulan puasa ini tidak terlalu full untuk belajar.
Kalau di Indonesia kan ini udah memasuki minggu ketiga bulan Ramadan.
Artinya banyak juga umat muslim, warga Indonesia yang udah mulai berburu baju lebaran.
Udah mulai berburu baju lebaran juga dan biasanya kalau berburu baju lebaran tuh di mana sih?
Kebetulan saya tinggal di Ankara itu dekat dengan mall.
Berbelanja untuk keperluan Lebaran.
Tapi untuk kebudayaan di sini saya kurang tahu, kurang paham antara memang harus diwajibkan.
Atau memang mereka harus berpakaian baru atau di bulan suci Ramadan atau Idul Fitri ini.
Memang harus membeli pakaian atau serba baru semua seperti di Indonesia itu.
Mungkin budaya Indonesia sama budaya Turki itu.
Kurang lebih mungkin ada perbedaan lah.
Mungkin ada perbedaan ya, mungkin di Turki nggak seperti budaya di Indonesia yang harus pakai baju baru di.
Tapi biasanya di Turki ini ada bazar-bazar Ramadan nggak sih?
Kebetulan kalau misalkan bazar itu di mereka itu per hari.
Misalkan setiap satu minggu itu hari Senin atau hari Kamis saja untuk bazar-bazar.
Dan di sore hari orang-orang itu mencari.
Kalau di Indonesia itu berburu takjil, mereka mencari makanan khas Turki yang manis-manis itu ke tempat-tempat.
Atau lokasi makanan-makanan manis yang disediakan di bulan Ramadan.
Ada bazar yang biasanya diadakan atau digelar hari Senin dan Kamis ya.
Nah, kalau udah memasuki 7 hari.
Jelang Idul Fitri biasanya kalau di Indonesia budayanya ini mudik.
Kalau di Turki ada budaya mudik juga nggak?
Kebetulan kalau misalkan orang Turki, saya kurang paham, tapi orang Indonesia kita juga sepertinya mengikuti budaya Indonesia juga.
Jadi walaupun kita tinggal di Turki, tetap kita mudik.
Kita tetap ketemu dengan keluarga suami di lain kota.
Rencananya tahun ini bakal pulang ke Indonesia atau justru jadi Lebaran pertama di Turki?
Kebetulan untuk saat ini saya Lebaran di sini.
Oke, semoga ibadah puasanya lancar dan semoga juga nanti bisa sampai Idul Fitri juga lancar di Turki di sana.
Terima kasih Diaspora Indonesia di Turki, Rita Nurmawati.